Sementara itu, panitia penyelenggara ibadah haji Embarkasi Surabaya masih menunggu penyelesaian 9.000 lebih visa calon haji.
Agar selesai pada waktunya, petugas haji tersebut mengebut proses verifikasi data.
Sebanyak 26.475 visa jemaah calon haji embarkasi Surabaya sudah siap.
Namun jumlah total jemaah haji calon embarkasi Surabaya adalah 35.270 orang.
Artinya, tersisa 9.000 lebih visa haji masih dalam proses di kedutaan Arab Saudi.
Agar proses cepat selesai, petugas haji terus mengebut proses verifikasi data.
Serta dokumen visa selama 24 jam non-stop secara bergantian.
Visa yang belum jadi rata-rata milik jemaah calon haji yang berangkat pada gelombang kedua.
Petugas berharap jemaah calon haji tidak lagi tertunda akibat visa.
Sebagaimana terjadi pada kloter-kloter awal.
Sampai hari ini perkembangannya.
Ini dalam perjalanan 2.500 lagi bisa. Ya.
Yang ada di sini sudah dua.
26.467 apa 76 ya, maaf ya, sekitar itu.
Sehingga kalau di total 2,5 dengan 26,5 itu sekitar 30.
Sementara jemaah haji kita 35 ribuan.
Jadi tinggal berapa persen itu.
Sementara perjalanan ibadah haji.
Masih kurang sebulan.
Jemaah calon haji gelombang kedua.
Akan diberangkatkan mulai 12 Agustus 2017 mendatang.